Jadi babysitter gratisan.
Terus biasanya babysitter itu ngurusin satu dua orang.
Mungkin berkah.
Lo udah bikin hidup gue hancur.
Udah bikin gue kehilangan segalanya, Rick.
Kenapa sih, Sa?
Sulit banget buat lo untuk terima gue.
Gue cuma gak mau ngeliat lo menderita, Sa.
Payah kalian semua, tau gak?
Masalahnya mereka ada yang bantuin, Bos.
Kami sampai babak belur, Bos.
Emang gak ada yang bisa diharapin kalian semua ya.
Ngelawan satu orang aja gak ada yang becus.
Satu lagi, Bos.
Kami terpaksa sebut nama bos.
Siapa yang nyuruh lo?
Siapa yang nyuruh lo?
Ada yang nyuruh gua.
Kalau lo gak kasih tahu siapa yang nyuruh.
Gue seret lo ke kantor polisi, mau lo?
Ada yang nyuruh gua.
Sekarang lu bilang.
Lepasin dulu, Ricky.
Bodoh kalian semua.
Gak ada yang becus kerja sama sekali.
Jangan harap gue bayar kalian.
Ya.
masa ini bapak
masa ini bapak
masa ini bapak
Semua rencana gue kacau.
Dan mereka tahu gue yang kirim orang.
Gue terlalu ngeremehin Aldebaran.
Ternyata dia bukan orang sembarangan.
Makasih tadi udah bantuin handle anak-anak selama vaksin.
Oh iya, aku titip ini buat Bu Panti ya.
Ini laporan anak-anak yang tadi udah divaksin.
Jadi babysitter gratisan.
Terus biasanya babysitter itu ngurusin satu dua orang.
Ini langsung banyak.
Mungkin berkah kali ya.
Tapi kalau dipikir-pikir ini sih nggak sebanding.
Daripada lo masuk penjara.
Enggak, kamu tuh apaan sih?
Sa, yaudah aku sama Angga pamit ya.
Salam buat Bu Astri sama Bu Laras.
Nino masih belum baca chat gue.
Sayang, kamu masih marah sama aku?
Tante Elsa dipanggil Yuni tuh.
Apaan sih, ada-ada aja deh.
Emang gak bisa sendiri, kan udah gede.
Kalau nggak mau ngurusin kita.
Di saat gue harusnya beresin masalah gue sama Nino.
Gue malah terjebak di panti ini.
Ngurusin anak-anak gak penting.
Gue gak bisa nih beranjak dari sini.
Panas kamu tinggi banget, Noh.
Noh, kita ke rumah sakit ya sekarang ya.
Kita pergi ke rumah sakit ya.
Enggak.
Pokoknya harus pergi.
Mama telepon dulu ya.
Kamu masih marah sama aku?
Ya sudah, terima kasih semuanya.
Sampai berjumpa di kelas minggu depannya.
Surprise apa ya buat ulang tahun Mas Al?
Coba aku cari di internet deh.
Kira-kira ada rekomendasi apa ya yang seru?
Halo, selamat siang Bu Andin.
Ya, dengan saya sendiri.
Kami mau mengingatkan kalau hari ini.
Ada jadwal kontrol kehamilan jam 2 siang ya, Bu Andin.
Yaudah nanti kalau gitu saya ke sana ya.
Ternyata aku ada jadwal kontrol ya.
Aku kasih tau Mas Al deh.
Mas, hari ini aku baru diingetin dari pihak rumah sakit, aku ada jadwal kontrol jam 2.
Nanti aku ke sana sama Pak Yongki ya.
Saya ngantar aja ya.
Nggak usah, kamu hari ini kan banyak meeting.
Biar aku ke sana sama Pak Yongki aja ya.
Andini Karisma Putri.
Saya yang antar.
Bisa dengerin saya kan?
Anak dan istri saya itu lebih penting daripada pekerjaan saya.
Ya udah, nanti saya jemput.
Jangan lari-lari ya.
Siapa yang lari-lari?
Orang dari tadi aku juga duduk doang kok.
Yaudah kalau gitu aku tunggu ya.
Bu Andin pasti senang banget ya.
Punya suami yang perhatian banget.
Mas Randy.
Masa di berita infonya COVID-19 itu.
Kiki jadi takut, Mas.
Ada Uya yang akan selalu menjaga Ayang Kiki.
Yang bisa menjaga diri kita dari COVID-19 itu ya diri kita sendiri.
Kamu gak perlu repot-repot.
Bener ya yang Kiki bilang.
Kita harus menjaga diri kita sendiri.
Mulai dari menjaga protokol kesehatan.
Dan kita juga wajib divaksin.
Ya iyalah pakai jarum.
Masa pakai paku?
Uya takut disuntik jarum.
Ya elah, payah banget sih.
Udah setua ini masih aja takut sama jarum suntik.
Kayak Mas Randy dong.
Mas Randy berani disuntik.
Mas Randy udah vaksin kan?
Kita jangan takut divaksin.
Ya, meskipun kita takut sama jarum suntik.
Tapi vaksin itu penting.
Buat pencegahan COVID-19.
Harapannya agar pandemi ini segera berakhir.
Kamu berani kan divaksin?
Garden ini digunakan untuk wedding, Mas.

tapi mas randy temenin kiki divaksin ya
Ditambahin lampu-lampu, pasti suasananya makin cantik.
Tetap cantikan kamu, sayang.
Karena kamu cantik dari hati.
Kamu nih apaan sih?
Gak usah gombal depan orang kayak gitu deh.
Malu tau gak?
Ya udah Mbak kalau gitu.
Ini brosurnya saya bawa aja ya.
Biar nanti saya diskusi dulu.
Iya, silahkan, Mbak.
Udah semuanya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Saya permisi, Pak.
Pak Randy.
Satu persatu kebohongan kamu saya bongkar sekarang.
Oh iya, Pak.
Tadi Riza, asistennya Pak Angga bilang kalau orang-orang yang memutuhi saya itu suruhan dari Ricky, Pak.
Dari awal saya udah duga kan, pasti Ricky yang melindungi Elsa.
Apa setelah ini?
Cover majalah ini, Pak.
Saya bakal kumpulkan semua bukti yang kuat dulu.
Supaya Elsa nggak bisa berkelit.
Elsa dipenjara dengan waktu yang lama.
Untuk menebus semua kesalahannya kepada keluarga saya.
habis ini saya mau ke rumah sakit ya
Majalahnya saya bawa semua ya.
Kalau gitu saya.
makasih banyak ya udah bantuin gue
berkat bantuan anak buah lo

Gimana? Makasih.